Uji coba jalur road bike di Jalan Sudirman Thamrin, Jakarta dimulai hari ini dan akan berlangsung selama sepekan.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait uji coba road bike ini,
Demes, kalau Anda tadi melihat bagaimana proses simulasi ataupun uji coba.
Apa ada hal yang bisa Anda evaluasi terkait hal ini?
Terutama apakah memang masih banyak warga yang melanggar.
Kemudian juga bagaimana dengan petugas yang nantinya akan menegakkan ketertiban para pengguna road bike ini.
Ketika mereka melanggar ketentuan yang telah diterapkan.
Silahkan dengan laporan Anda.
Selamat siang, Yuda.
Untuk hari ini adalah hari pertama uji coba jalur road bike di Jalan Sudirman Thamrin.
Artinya bahwa road bike ini boleh berkendara di luar jalur sepeda permanen.
Yang sudah dibangun di sepanjang Sudirman Tamrin.
Sepanjang 11,2 km dengan lebar 2 meter.
Dan sudah diberi batas beton sejak Februari 2020.
Dan waktu yang bisa digunakan oleh para
Pengendara road bike ini adalah pukul 5 sampai 6.30 pagi setiap hari Senin sampai Jumat.
Jadi nanti evaluasi ini Yuda memang akan berlangsung selama satu minggu.
Mulai dari hari ini sampai hari Jumat.
Dan nanti kita akan melihat selama uji coba ini nanti akan dievaluasi oleh pihak Dinas Perhubungan.
Seperti apa pelaksanaannya, apakah sudah bisa ditetapkan sebagai kebijakan.
Atau bahkan perlu diperpanjang untuk uji coba lagi.
Tetapi untuk menggambarkan kepada Anda Yuda, untuk pagi hari ini.
Pertama uji coba, tadi kalau saya perhatikan sepanjang Sudirman Tamrin.
Di bawah pukul 6.30, artinya masih dalam masa jam uji coba jalur road bike ini.
Memang banyak saya temui ada beberapa kelompok pesepeda road bike.
Ini ada mungkin dalam satu kelompok lebih dari 5 orang, 5 sampai 10 orang mungkin lebih.
Dan mereka memang menggunakan jalan di luar jalur sepeda.
Tetapi yang dimaksud dengan mengambil jalan di luar jalur sepeda.
Ini bukan memenuhi seluruh jalan umum untuk kendaraan.
Bermotor, tetapi mereka memilih lajur paling kiri dari jalur umum itu.
Artinya langsung yang bersisian bersebelahan dengan jalur sepeda permanen.
Dan mereka rata-rata memang tidak menyebar memenuhi jalan.
Tetapi hanya maksimal mungkin hanya dua baris, Yuda.
Sehingga masih bisa digunakan untuk berkendara.
Kemudian juga kondisi lalu lintas untuk jam itu memang masih belum padat.
Seperti di atas pukul 6.30. Tetapi memang begitu di atas pukul 6.30.
Ketika masa jam uji coba ini sudah berakhir, kemudian lalu lintas juga semakin padat.
Ini tidak saya temui lagi ada kelompok-kelompok pesepeda road bike.
Ataupun bahkan pesepeda lain. Mungkin ada pesepeda hanya 1 sampai 2 orang.
Entah itu road bike ataupun juga sepeda lipat begitu.
Tetapi mereka tetap mematuhi peraturan walaupun memang masih uji coba.
Tetapi mereka tetap memilih jalan di sepanjang Sudirman Tamrin ini berada di dalam jalur sepeda permanen.
Yang sudah dipasang sejak Februari lalu.
Dan untuk evaluasi ini memang seperti yang dikatakan oleh Kadishub DKI Jakarta Syafrin Liputo.
Bahwa evaluasi ini juga masih akan terus berjalan.
Nanti ke depannya kapan sebenarnya keputusan final akan ditentukan melalui pergub.
Misalnya ini masih belum ditentukan.
Jadi nanti kita akan menunggu sampai hari Jumat.
Apakah akan diperpanjang uji cobanya atau sudah dapat diputuskan keputusannya.
Karena ada begitu banyak yang dinilai.
Yuda, seperti misalnya operasionalnya seperti apa.
Apakah pesepeda ini sudah tersosialisasi dengan baik?
Peraturan yang terbaru ini.
Kemudian apakah para pengguna jalan ini bisa saling menghormati atau bisa menaati seluruh peraturan yang ada.
Kemudian juga pemerintah masih menunggu masukan masukan dari masyarakat.
Entah itu pengguna jalan lain ataupun pesepeda itu sendiri.
Dan terkait sebenarnya yang menarik, Yuda,
Kalau kita melihat uji coba jalur road bike ini bukan pertama kalinya dilakukan di Jakarta.
Seperti kalau misalnya kita melihat di 3 pekan yang lalu ini sudah dilakukan.
Jalur sepeda di luar jalur untuk road bike di luar jalur sepeda adalah di jalur layang non tol.
Kasablanka, yaitu yang mengarah dari Kampung Melayu ke Tanah Abang.
Ini dilakukan pada Sabtu dan Minggu mulai dari tanggal 20.
Ini ada peningkatan dari minggu ke minggu.
Kalau di tanggal 23 Yuda ada lebih dari 1.600 road bike yang melintas.
Kemudian untuk satu minggu ke depannya.
Kemudian di minggu ketiga, yaitu kemarin baru saja minggu tanggal 6.
Artinya memang ketika diberikan fasilitas.
Ini memang para pengguna road bike ini kemudian bermunculan.
Kemudian bisa menggunakan fasilitas itu.
Dan harapannya memang selama uji coba seminggu ke depan ini bisa ditaati.
Untuk seluruh.
Peraturan agar mereka bisa tetap menggunakan lajur di luar jalur sepeda.
Walaupun memang hanya sampai pukul 6.30 saja.
Sebenarnya pertimbangan untuk adanya peraturan ini adalah karena kapasitas dari road bike itu sendiri.
Yuda, yang tidak bisa berada pada kecepatan yang sama dengan sepeda lainnya.
Karena mereka biasanya mencapai 40 sampai 60 km per jam.
Sehingga kalau berada di dalam lajur sepeda.
Kemudian mereka bertemu dengan pesepeda lainnya dengan kecepatan yang lebih rendah daripada itu.
Tentu saja akan menghalangi aktivitas mereka.
Karena rata-rata mereka yang berkelompok ini memang tujuannya adalah untuk berolahraga.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta selama uji coba ini adalah melihat
Apakah peraturan ini memang bisa dilaksanakan atau tidak.
Dan mungkin nanti kalau kita melihat ada kebijakan terbaru yang akan diberikan.
Barangkali yang bisa ditetapkan adalah adanya sanksi bagi pengguna road bike.
Yang nanti di atas pukul 6.30 ternyata mereka keluar dari jalur sepeda atau melanggar dari.
Peraturan yang sudah ditetapkan.
Dan nanti bentuk sanksinya ini menurut petugas bisa saja menyita sepeda.
Ataupun menyita identitas kependudukan mereka.
Jadi ini formatnya masih akan dibicarakan selama evaluasi ini.
Dan yang terpenting Yuda, baik itu uji coba ataupun nanti ketika sudah ditetapkan peraturannya.
Baik pengguna pesepeda ataupun pengguna jalan lain.
Entah itu pejalan kaki ataupun kendaraan bermotor ini bisa saling menghormati.
Bisa sama-sama menaati peraturan dari lalu lintas yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Baik, terima kasih Putri Demes untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.